Penghargaan juga seharusnya tidak hanya disematkan kepada tokoh-tokoh masyarakat saja.
Tapi juga kepada orang-orang yang mengabdikan dirinya untuk kepentingan sesama manusia.
Di Hari Pahlawan ini kami akan berbincang dengan salah satu pahlawan kemanusiaan.
Yang mendedikasikan separuh hidupnya untuk membantu orang lain.
Dalam keadaan darurat. Sudah ada Pak Aris Widodo.
Anggota tim kubur cepat gugus tugas COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta.
Halo, selamat malam Pak Aris.
Selamat malam, Mbak Dea.
Sehat Pak Aris?
Pak Aris, saya beberapa kali mendengarkan cerita Bapak dari masyarakat setempat.
Sebenarnya bagaimana pertama kali Pak Aris berkenan untuk bergabung dalam tim Kubur Cepat?
Dan juga tim dekontaminasi COVID-19, Pak Aris?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Awalnya berawal dari ketugasan saya di tim reaksi cepat.
Badan Penanggulangan Bencana.
Daerah Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang pada waktu itu.
Mengamanahkan kepada kami anggota TRC untuk.
Mengambil peran dalam COVID-19.
Termasuk di dalamnya ada penguburan, ada dekontaminasi zona-zona khusus.
Saat itu Bapak ketika menerima tugas itu.
Apa yang pertama kali terbersit?
Apakah ada ketakutan ketika akan menjalankan tugas tersebut atau bagaimana Pak Aris?
Ketakutan tentu ada.
Tapi ini menjadi konsekuensi dari apa yang menjadi tugas tanggung jawab.
Yang diamanahkan kepada saya di Badan Penanggulangan Bencana.
Yang justru yang berat itu adalah ketika kita harus bisa memberikan.
Pemahaman kepada keluarga.
Dibanding tugas yang diemban seperti itu.
Kalau respon keluarga seperti apa Pak Aris ketika tahu bahwa Bapak ini memegang peran penting dalam penanganan COVID-19?
Ya, ada tentu perasaan khawatir, tetapi kebetulan anak istri saya juga tahu.
Apa.
Yang menjadi tugas tanggung jawab saya di Badan Penanggulangan Bencana adalah bagian dari tugas tanggung jawab saya.
Sehingga istri dan anak hanya bisa memberikan semacam motivasi untuk bisa menjaga diri lebih baik ya.
Tapi kabarnya Bapak juga sempat lama tidak pulang ya Pak ke rumah?
Apakah betul demikian?
Ya, hampir 7 sampai 8 bulan.
Artinya sampai hari ini?
Sampai hari ini.
7 sampai 8 bulan, bagaimana Bapak menghadapi apa ya?
Pertama kangen dengan keluarga tapi juga punya tanggung jawab.
Apa yang setiap malam Bapak pikirkan ketika akan beristirahat ataupun juga ketika pagi hari harus bangun dan menjalankan tugas?
Apa dilema dilema apa yang Bapak rasakan selama ini?
Ya tentu khawatiran terhadap apa.
Yang menjadi tugas tanggung jawab saya karena disadari atau tidak kita berada di satu zona yang kita tidak tahu lawan kita seperti apa.
Yang kita hadapi bentuknya seperti apa, sehingga kemudian standar operation prosedur SOP itu benar-benar dijalankan secara ketat oleh teman-teman.
Sehingga kemudian ini sedikit mengurangi kekhawatiran terhadap tugas tanggung jawab saya ketika amanah itu.
Pak Aris, ini kan Bapak setiap hari tugasnya menguburkan jenazah COVID dan kita tahu bahwa jumlah korban meninggal dunia karena COVID-19 ini terus bertambah dan saat ini juga masih terus berlangsung 7 hingga 8 bulan.
Pengalaman apa, Pak?
Yang paling emosional ketika bertugas?
Pengalaman yang paling sangat-sangat emosional adalah ketika saya tidak tahu karena waktu itu tim hampir 4 tim semua berangkat untuk melakukan penguburan, dan pada waktu itu saya kebetulan mendapatkan tugas dan tanggung jawab untuk pemakaman.
Dan yang saya makamkan adalah anak-anak yang itu membuat emosional di diri saya karena kami nggak tahu pada waktu itu kita melakukan pemakaman untuk anak yang dalam usia yang masih relatif muda.
Dia sudah harus menghadapi situasi kondisi di mana dia terkena COVID.
Seperti itu. Dengan.
Dengan hal-hal seperti itu yang Bapak mungkin menjalaninya setiap hari, pekerjaan yang terus-terusan dijalani 7 sampai 8 bulan, pernah tidak Pak berada di titik stres dan sepertinya ingin mengundurkan diri atau beristirahat sejenak begitu?
Ya, memang ada tingkat kelelahan yang itu kita sampaikan, tetapi kemudian.
Di.
Belakang ini semakin banyak, semakin apa ya, semakin yang terpapar semakin banyak, sehingga kemudian kita tidak bisa mengabaikan apa yang kemudian terjadi, dan itu menjadi tugas tanggung jawab yang harus dijalankan karena bagaimanapun COVID ini harus kita selesaikan.
Bagaimanapun susahnya.
Bagaimanapun lelahnya.
Bagaimanapun beratnya itu harus kita jalankan dengan ikhlas.
dengan keluarga dan lain sebagainya

Sama lain menguatkan.
Pak Aris, ini kan Pak Aris juga tidak hanya di saat pandemi COVID-19.
Membantu masyarakat, tapi juga saat ada bencana erupsi Gunung Merapi.
Sebenarnya apa yang menjadi dasar Pak Aris untuk tetap berkiprah?
Untuk tetap mendedikasikan hidup Bapak untuk kepentingan orang lain?
Ada satu hal yang ini sangat-sangat memberi motivasi yang sangat kuat.
Adalah ketika kami waktu itu diundang Cak Nun untuk berdialog.
Tentang apa yang kita lakukan.
Dan beliau sampaikan ini adalah sajadah panjang.
Untuk kelak di kemudian hari.
Artinya ini adalah ibadah yang kalau segala sesuatunya diniati dengan ikhlas.
Dengan ketulusan, insya Allah ini menjadi sajadah panjang bagi saya dan teman-teman.
Tapi sampai sekarang Bapak dan teman-teman tetap sehat ya Pak?
Pernah tidak Pak merasa ketika bertugas begitu?
Merasakan gejala gejala yang mirip mungkin dengan COVID.
Atau mungkin sedang drop atau bagaimana begitu?
Nah, di situlah letak di mana tim memiliki.
Apa ya, tim medis yang sebelum kita bertugas.
Kemudian kita pulang dari tugas.
Kita selalu diperiksa.
Dan kemudian yang paling harus kami jalankan ketat adalah ketika kami harus istirahat.
Ya, itu benar-benar digunakan untuk istirahat.
kalau dalam sehari
Dari semua pihak dalam hal ini.
Kalau dalam sehari istirahat cukup, Pak, berapa jam setiap hari untuk bisa beristirahat?
Tugas tanggung jawab ini kan kalau setelah kita menyelesaikan pemakaman itu kan.
24 jam kita harus benar-benar off dari seluruh kegiatan.
Di situlah letak di mana kemudian kita merekondisi.
Artinya kita melakukan pemeriksaan secara berkala sehingga kemudian kita tahu kalau ada sesuatu yang tidak enak.
Kita secepatnya bisa diberi vitamin dan lain sebagainya.
Kalau istirahatnya sampai 1 kali 24 jam, artinya dalam setiap hari ada banyak yang dikuburkan.
Kalau di minggu ini rata rata berapa Pak Aris yang dikuburkan karena COVID-19?
Kalau secara rata-rata hampir dua, ya sekitar empat lah minimal dalam satu hari itu.
Satu hari 4. Dibandingkan bulan-bulan awal lebih banyak mana Pak Aris?
Di bulan-bulan awal lebih ketat gitu. Dan yang melelahkan itu adalah ketika berbarengan.
Jadi tim 1 2 berangkat, kemudian di tim 3 4 sudah harus disiapkan.
Di belakangnya ini yang ini juga menjadi PR.
Karena bagaimanapun kalau empat tim ini harus istirahat 1 kali 24 jam, berarti di tim berikutnya harus ada orang yang benar-benar fresh.
Yang benar-benar dalam kondisi sehat untuk bisa diterjunkan atau diberangkatkan. Pak Aris, ini kan.
Pak Aris kan menjadi orang terakhir ya, Pak Aris dan teman-teman orang terakhir.
Merawat jenazah sampai dikuburkan.
Tentunya dengan protokol COVID, keluarga ini dilarang untuk bisa berdekatan.
Artinya Bapak dan teman-teman satu tim ini menjadi orang yang terakhir merawat jenazah.
Pernah nggak Pak mendapatkan pesan yang begitu emosional dari keluarga korban yang ditinggalkan?
Ya, kami melakukan pemakaman ini kan berdasarkan surat yang disampaikan oleh dokter.
Berkaitan dengan atau rumah sakit berkaitan dengan.
Orang yang kita sempurnakan atau kita makamkan.
Sehingga kemudian di situ ada hal-hal protokol yang harus dijalankan dan di satu sisi yang lain.
Ada keluarga yang tidak bisa menerima ini.
Dan syukur alhamdulillah saya punya tim yang bisa melakukan negosiasi sebelum kita berangkat.
Untuk melakukan pemakaman.
Namanya tim apa?
Asistensi, tim yang melakukan koordinasi dengan pihak keluarga dan lain sebagainya.
Sehingga proses pemakaman bisa berjalan dengan lancar.
Terakhir Pak Aris, ini kan masyarakat sudah mulai berkehidupan dengan ya bisa dibilang berdekatan dengan yang dikatakan normal ya.
Ini artinya ada potensi penyebaran COVID-19 yang lebih besar daripada dulu saat orang masih takut.
Sekarang kita lihat kecenderungannya masyarakat sudah lelah untuk takut.
Apa pesan Pak Aris kepada masyarakat supaya tidak bernasib sama dengan korban yang Bapak sempurnakan?
Jenazahnya dimakamkan oleh teman-teman dari Jogja?
Pesan kami tetap seperti apa yang disampaikan oleh dinas terkait dalam hal ini.
Jaga jarak, kemudian pakai masker, cuci tangan, kemudian hindari kerumunan dan lain sebagainya.
Kalau itu dijalankan paling tidak itu sedikit mengurangi apa yang sekarang ini terjadi.
Sehingga penambahan dari jumlah yang terkena COVID ini bisa dikurangi, bisa ditekan.
Itu dengan mengikuti prosedur-prosedur pakai masker, cuci tangan, kemudian atau menggunakan hand sanitizer, jaga jarak, dan kurangilah kerumunan-kerumunan.
Jadi kalau memang punya.
Kegiatan yang tidak sangat perlu, sangat penting, ya akan lebih baik kalau kita kemudian tidak melakukan itu.
Sehingga kemudian kemungkinan kecil untuk kita terpapar.
Baik, pesan 3M dan juga tadi yang paling mengena sekali di hati saya adalah bagaimana kita harus ikhlas membantu sesama manusia.
Terima kasih Pak Aris Widodo, anggota tim kubur cepat gugus tugas COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta.
Contoh gambaran yang baik untuk kita semua.
Terima kasih Bapak.